Siapa sangka lantunan nada yang merdu dan indah ini dihasilkan dari cangkang biji mangga.
Bagi kebanyakan orang, biji mangga biasanya dianggap tak berguna.
Namun di tangan Asep Nata, cangkang biji mangga justru bisa menjadi alat musik.
Song diambil dari bahasa Inggris yang berarti lagu.
Sedangkan pelok dalam bahasa Sunda merupakan cangkang biji mangga.
Asep Nata adalah dosen organologi musik di salah satu universitas swasta di Bandung.
Asep menciptakan instrumen biji mangga melalui beberapa kali percobaan.
Peloksong ini diciptakan untuk memadukan keindahan musik serta memanfaatkan limbah alam.
Dan kebetulan di Bandung kan lagi krisis soal kebersihan dan sampah.
Kita bersama-sama kumpulkan sampah.
Kebetulan yang saat ini yang dikumpulkan adalah sampah organik.
Yaitu dari bahan cangkang biji mangga.
Atau kami bilang dalam bahasa Sunda disebut pelok.
Dan pelog itu ternyata memiliki volume ruang yang
Yang kurang lebih sama dengan prinsip alat musik ocarina.
Itu makanya kami menyebut alat musik yang baru ini.
Kami katakan sebagai Pelokarina.
Artinya okarina dari pelog.
Juga disebut peloksong.
Jadi satir dari folk song.
Cara membuatnya cukup mudah.
Biji buah mangga dikeringkan menggunakan oven.
Cangkang biji kemudian diberi lubang pada bagian depan dan belakang.
Nah, ini nih yang sudah di oven dan sudah kering.
Jadi yang digunakan adalah kulit luar dari biji mangganya.
Dan biji mangganya dikeluarkan.
Nantinya nada yang dihasilkan berasal dari getaran udara di dalamnya.
Hebatnya, kulit mangga ini mampu menghasilkan nada hingga 1 oktav.
Karena memiliki beberapa lubang.
Alat musik biji mangga ini termasuk jenis musik ocarina.
Ocarina merupakan salah satu alat musik kuno yang dimainkan dengan cara ditiup.
Karena keunikannya, alat musik dan rangkaian nada yang dihasilkannya pun menarik banyak perhatian.
Menurut saya mah alat musik ini tuh bagus.
Jadi inovasi gitu karena limbah dari buah mangga.
Bisa didaur ulang terus jadi hal yang bermanfaat gitu.
Ada nilai edukasinya juga buat ya anak-anak kecil.
Atau saya juga mahasiswa jadi tertarik gitu.
Alat musik yang memanfaatkan limbah biji mangga ini pun diklaim menjadi yang pertama.
Dan satu-satunya di dunia.
Dian Permatasari, Bandung.